Gue cariin Kamus Besar Bahasa Indonesia sama buku-buku puisi buat referensi lo.
Yang ada nilai gue tambah jelek.
Pacar lo ini kan jago puisi.
Waktu itu kan lo udah ajarin gue matematika.
Sekarang gue ajarin lo.
Ngapain liatin gue terus? Kerjain.
Ini mah minumnya.
Makasih ya, Rahman. Ya, sama.
Alhamdulillah, Mbak, sekarang keadaan aku udah jauh lebih baik.
Oh iya, ini Mbak ada bawain kamu nasi tim ikan salmon.
Ini bagus loh buat nguatin kandungan.
Sama di dalamnya ada tahu sama brokoli.
Pokoknya kamu harus makan sampai habis.
Makasih ya, Mbak.
Aduh, jadi ngerepotin.
Biar aku aja, Man, yang siapin.
Mau makan sekarang?
Tadi Mbak sama Mas teleponan sama Andika.
Terus kata Andika, pulangan dia dipercepat.
Jadi besok dia udah sampai di Jakarta.
Tangan aku agak lemes aja.
Ya udah, sekarang mama tiduran aja lagi ya.
Biar aku panggil cleaning service dulu.
Untuk bersihin lantai ya, Ma.
Tante, bentar, tante.
Iya kok Mbak, aku gak apa-apa.
ya udah kamu istirahat ya
kamu harus tidur dulu ya
Kalau Mas Andika datang.
Dia pasti bertanya tentang kandungan aku.
Dia pasti tahu usia kandungan aku.
Apa yang harus aku lakukan?
Apa yang harus aku jawab?
Katanya nggak ada apa-apa.
Tapi kenapa Tiana kelihatan kayak orang ketakutan?
Kamu beneran gak apa-apa?
Iya, Mbak, aku gak apa-apa kok.
Gue gak kebayang banget.
tiana kebayang banget
Lagian siapa suruh dia genit sama Roman.
Kok lo sih yang kesel?
Kan harusnya gue yang kesel.
Ya kan gue.
Gue kan sahabat lo.
Jadi gue ikutan kesel gitu ya.
Awas jatuh. Udah ya? Udah. Susan jangan.
Terpesona gitu dong sama gua.
Jangan mentang-mentang gua kemarin Roman pikisan. Make.
Celana terkena paku. Jangan.
Terpesona dengan karisma. Udah gak usah diladenin. Kan kita lagi happy, ya kan? Yuk, yuk. Bobby juga happy.
Barusan tuh megang-megang gue. Tapi mereka happy kenapa ya? Ya karena tabrakan.
Sama gua lah tentunya.
Serpihan Vino G. Bastian. Wajar lah. Ya jelas lah mereka happy. Soalnya si Wulan dapet nilai jelek. Nilai jelek? Iya.
Bahasa Indonesianya Wulan kan.
Jelek banget. Makanya.
Disuruh ngerjain tugas.
Tambahan supaya dapat nilai. Nilai jelek. Iya, nilai bahasa Indonesia.
Wulan kan jelek banget. Makanya.
Disuruh ngerjain tugas.
Tambahan supaya dapat nilai. Kopi mana, Sam? Kenapa dia jawab tidak?
Jawab. Lo tau gak dia kenapa?
Kabur gitu aja. Dia nggak.
Ngerti mah bahasa lu, lu.
Dibolak-balik rambut kue tiaw. Ah, Turunan-turunan apaan lu? Turunan.
Tanjakan lu mah. Udah, kau balik sama siapa? Sendiri. Muka bonyok.
Hati melanglang. Yuk kita pulang. Ih, kenapa jadi gini sih? Apes banget sih gue. Nih, kalau ada tugas itu.
Kerjain, bukan ditangisin. Nih, udah gue.
Cariin Kamus Besar Bahasa Indonesia.
Sama buku-buku puisi buat referensi lo. Man, gue.
Itu gak bisa bikin puisi.
Ada nilai gue tambah jelek. Lo lupa? Pacar lo ini kan.
Jago puisi. Waktu itu kan lu udah.
Ajarin gue matematika. Sekarang.
Ajarin lo ya. Ngapain liatin gue terus? Kerjain. Gue sih nggak.
Ada yang ngejebak gue. Tapi sayangnya gue gak ada bukti siapa yang ngejebak gue. Dulu, kalau gue lagi mumet, nyokap gue selalu ucek kepala gue, biar gue.
Tenang. Jadi kalau gue lagi mumet atau pusing, gue ucek-ucek kepala gue sendiri. Biar berasa nyokap gue yang ngocek-ngocekin kepala gue. Siapa tahu gue bisa hibur Wulan.
Sam, gue mau ngomong sama lo. Ngomong apa lagi sih? Ikut gue yuk. Ah. Oh, ah, Tika. Lo ngapain narik gue ke sini sih? Ih, biar nggak

Jelek, tapi dia dijebak. Dijebak siapa? Iya, sama siapa lagi kalau bukan sama Bella.
Sama Susan. Soalnya gue ngeliat pas mereka ngejebak. Ya terus lo kenapa nggak
Lapor guru, Tika. Ya gue gak mau langsung lapor guru lah. Gue mau nanya dulu sama lo.
Apalagi sama gue sih? Kalau gue lapor guru, otomatis Bella sama Susan.
Bakalan makin benci sama gue. Iya, gue sih nggak apa-apa, Sam, dibenci mereka. Asalkan gue dapat perhatian dari.
Lo. Jadi please ya Sam, lo bisa kan lupain cewek lain, lo bisa kan lupain Wulan. Tik, gue Mau kan? Tika, gue nggak bisa.
Tapi gue gak ada rasa sama lo.
Masa lo mau ngejalanin hubungan sama orang yang gak ada rasa sama lo, sama orang yang gak ada cinta sama lo?
Masa lo mau? Sam, Sam, lo pasti bisa kok kalau lo berusaha. Karena apa?
Karena cinta itu dipupuk, Sam. Dan dia bakalan tumbuh nantinya.
Ya please ya. Mau kan? Oke. Lo lapor guru.